Dan kenapa yang dipilih pelajar?
Takarannya 1 banding 10 banding 100.
Lagi diperhatikan dengan detail. Kayak gimana ya? Yuk kita belajar dulu. Mbak, saya udah bawain lagi.
Menyusul adanya Undang-Undang Ibu Kota Nusantara.
Langsung saja yuk upiahnya diduduki.
Makanya kita ingin secepatnya, kita ingin lihat nanti respon dari Kemendikbud seperti apa.
Hingga 60 ribu ton per tahun.
Sebenarnya aku bekerja di mana aja sih.